Ide seperti itu tentunya juga ada mempunyai satu niat, keinginan yang positif.
Kalau itu ya ide seperti itu tentunya juga Anda mempunyai satu niat keinginan yang positif ya, positif.
Karena ingin yang selama ini menjadi tidak sebetulnya tidak boleh terjadi.
Lihat presiden terdahulu dengan presiden pengganti itu terjadi friksi, itu nggak boleh.
Pemimpin yang bijak itu adalah seorang pemimpin yang punya tekad kuat, keinginan kuat.
Untuk melanjutkan apa yang sudah baik yang dilakukan pendahulunya.
Dan memperbaiki yang belum baik yang dilakukan pendahulu.
Dan meninggalkan yang tidak baik tanpa caci maki, tanpa salah menyalahkan, tanpa gembar-gembor.
Mungkin ide terbentuknya ini dalam rangka untuk menjaga ini.
Satu proses kepemimpinan yang berkelanjutan.
Kalau soal ide ini kan saya sih dengar sudah lama, sudah sejak zaman Pak siapa?
Tapi sejauh mana nanti bisa terrealisasikan, ya kita lihat bersamalah. Ya.
Karena instrumen untuk membantu Bapak Presiden kan sudah cukup banyak.
Tapi ide ini mungkin di situ.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.